Mama temenin aku main yuk.
Sekarang dong, Ma.
Dari kemarin kan aku gak main sama mama.
Tapi aku maunya sekarang, Ma.
Mama tadi udah bilang nanti ya, Nak.
Kamu main sama Ancus aja dulu ya.
Nanti kalau misalnya mama ada waktu baru mama main sama Rena.
Saya datang ke kantornya agak siang, Pak.
Karena ada keperluan sebentar.
Oh ya udah nggak apa-apa.
Saya juga mau keluar sebentar ya.
Oh ya, terima kasih, Pak.
Berarti ini kamu mau langsung ke Sunset Restaurant kan?
Aku turun di depan aja kali ya.
Aku naik taksi aja gak apa-apa kok.
Kamu saya antar dulu.
Oke, berarti kamu nganterin aku dulu.
Baru ketemu Bella.
Kenapa Randy belum kasih kabar ya?
Dari tadi? Habis muter-muter palet tanaman.
Hei sayang, Papa punya berita baik buat kamu.
Papa hari ini ngejadwalin kamu untuk ketemu sama Adi di Sunset Resort.
Ya, buruan ya.
Adi udah berangkat soalnya.
Iya, tapi Jess ganti baju dulu ya, siap-siap dulu.
Kamu berangkatnya sekarang aja.
Papa udah nyiapin Suyono untuk nganterin kamu ke sana.
Ya Pak, tapi ini kan baju rumah.
Aku ganti sepatu dulu gitu atau?
Tahu sayang, tapi kamu tetap cantik kok.
Ya, jangan sampai Adi nunggu kelamaan.
Makasih ya, Pak.
Gue harus bisa lebih dekat dengan Om Irfan.
Supaya gue bisa lebih tahu tentang Om Irfan.
Nah, itu udah siap.
Iya udah deh, Jess berangkat dulu ya, Papa.
Oke, yaudah jaga Jessy baik baik ya.
Makasih, Mas.
Sehat. Alhamdulillah. Mantap. Saya beneran nggak ganggu kan?
Enggak, santai kok. Kita ngobrol dalam aja yuk. Oh iya.
Yuk, mari. Sepi ya? Ya, inilah. Jesse ada? Jesse itu dia lagi di Brunei. Iya, lagi ada kerja. Waktu itu sempat janjian.
Ketemuan sama Andin.
Cuma nggak tahu kenapa batal. Jesse harus ada kerjaan mendadak di mana gitu.
Sibuk sekali Jesse ya. Ya. Kalau boleh, kalau diizinkan saya boleh lihat fotonya Jesse nggak?
Soalnya kan saya takutnya nggak enak kalau misalkan nanti ketemu di jalan terus saya.
Nggak kenalin, sedangkan Jesse itu kan sepupunya Andin. Nggak enak nanti saya.
Kalau suatu saat nanti di jalan ketemu sama Jesse, kamu udah tahu wajahnya seperti
Apa? Ini Jessy. Ya.
Sama Om nggak kira-kira?
Saya tahu Al, kamu pasti penasaran sama Jesse.
Kamu mau cari tahu apakah Jesse sekretaris papa kamu itu adalah anak saya atau bukan.
Untung saya sudah mengantisipasi hal ini.
Tapi waktu itu kenapa Rena bilang foto Jesse yang dia lihat berbeda sama foto Jesse yang ini?
Oh, itu dulu karena Jesse pernah mengalami kecelakaan yang menyebabkan dia harus mengalami sedikit operasi hidung.
Nah, foto yang dilihat sama Rena itu foto sebelum operasi.
Makanya dia bilang beda.
Yaudah, kita kalau mau ngobrol di balkon aja yuk.
Aduh, kamu dapat kabar ya.
Ma, gimana, Ma? Elsa udah ketemu?
Belum ketemu, Din.
Mama takut banget Elsa hanyut di sungai.
Semoga.
Elsa cepet ketemu deh.
Tapi kok nggak balik-balik?
Mama lagi sibuk nak?
Enggak kok, enggak.
Kalau nggak sakit, Mama temenin aku main yuk.
Dari kemarin kan aku gak main sama mama.
Tapi aku maunya sekarang, Ma.
Mama tadi udah bilang nanti ya, Nak.
Kamu main sama Ancus aja dulu ya.
Nanti kalau misalnya mama ada waktu baru mama main sama Rena.
Rena. Ya Allah, apa karena emosian kali ya?
Eh, eh, eh, loh, loh, loh. Rena, Rena sayang, cucu oma. Kamu kenapa? Kok kamu nangis?